Ayo makan lagi.
Nih, gue bawakan.
Supaya bayi dalam kandunganmu tuh.
Tidak lahir sebagai siluman.
Jadi kamu harus selalu minum air kelapa ini.
Aura jahat siluman.
Terlepas dari ari-ari.
Yang kamu kandung itu.
sehingga pada akhir minggu
Aku
Kamu harus dorong, ayo dorong, dorong terus dorong ya.
No, no, no, no.
Ranum? Ranum, Ranum, Bue! Ya. Dia, gimana ini?
Bahwa siluman sedang menguasai.
Ari-ari bayi dalam kandungan ini.
Kita harus cepat bergerak, Umar.

Wanita gerhana matahari itu telah melahirkan seorang bayi.
Sebentar lagi, semua rencanaku akan terwujud.
Bayi kamu cantik sekali.
Kamu istirahat ya.
Untuk menyempurnakan bayi ini sebagai anak manusia.
Supaya tidak terpengaruh hawa siluman.
Ari-ari ini harus dibuang ke kawah gunung berapi.
Gua tunggu sih.
Serahkan hari-hari itu kepadaku.
Tak akan pernah aku serahkan area ini.
Mereka tidak ada.
Dia sudah membawa ari-arinya, Mas.
Ranum Rainya mana?
Sudah saya suruh pergi, Bu He.
Saya suruh pergi mereka.
Tidak apa-apa, Bu.
Apa-apa, Asna.
Orang Bajo pasti mengerti.
Ya. Kita harus melindungi Ranum dan bayinya, Elsa.
Maharani.